Muda kita panjang ya, panjang.

Terdengar asing di telinga, namun melekat di hati ketika menginjakkan kaki di tanahnya.
Mengeksplorasi Bumi Merabu yang terletak di Kecamatan Kelai, Kabupaten Berau.
Butuh perjuangan dengan perjalanan darat, udara, dan sungai.
Saya pun memulai perjalanan dari Bandara Soekarno-Hatta pukul 5 pagi.
Butuh 135 menit waktu tempuh untuk sampai di tempat transit kota Balikpapan.
Perjalanan udara kami lanjutkan 60 menit lamanya menuju Bandara Internasional Kalimarau, Tanjung Redeb, Berau.
Dari Tanjung Redeb, perjalanan darat.
Kami tempuh 3 jam dan memotong jalan dengan menyeberang Sungai Lesan.
Kita udah sampai di Muara Lesan.
Kita motong jalan karena kalau lewat jalan poros sana itu bisa lebih lama 2 jam. Kita

Sungai Lesan merupakan anak dari Sungai Kelai.
Seperti nadi, sungai-sungai saling terhubung antara satu dengan yang lain.
Keunikan geografis dari Pulau Kalimantan ya, yaitu banyaknya sungai-sungai.
Salah satunya sungai yang saat ini kita sedang seberangi, Sungai Lesung.
Beruntung ini lagi tidak terlalu deras, jadi kita bisa nyebrang karena kalau misalnya lagi banjir.
Di sini alirannya cukup deras, jadi kita nggak bisa seberangin.
cukup dekat sih ya
Setelah 1 jam kembali menempuh perjalanan darat, saya sampai di Desa Merabu.
Di sinilah perjalanan ekowisata saya dimulai bersama wisatawan lain yang tergabung di trip bersama Sebumi.
Kami disambut hangat oleh masyarakat asli Merabu, suku Dayak Lebo.
Gong dan kendang mengiringi penyambutan dengan pelemparan beras kuning sebagai tanda persahabatan.
Bak keluarga berbagi suka duka bersama selama di Merabu.
kami disambut hangat oleh masyarakat asli merabu suku dayak lebo
Tarian penyambutan Remit Bunga dilakukan dengan gemulai.
Gerakannya seperti menghempas daun, yang berarti ajakan untuk berkelana di tanah ini.
Lembut seperti sayap-sayap lebah, menyimbolkan kepribadian suku Dayak Lebo.
Cinta kasih masyarakat Dayak Lebo terlihat dari budayanya.
Budaya memotong kepala yang ada di suku Dayak lain dulu justru dilarang di sini.
Cara hidup masyarakat Lebo juga tergambar dari arti namanya.
Lebo yang berarti rumah.
Kami itu punya kebiasaan tradisi.
Ketika misalnya kita buat rumah dan kemudian di dalam satu rumah itu ada yang meninggal.
Nah, rumah yang jadi tempat meninggalnya tadi, entah itu saudara, entah itu paman, entah itu siapa, itu tidak boleh ditempati lagi.
Dan kita harus membuat rumah baru gitu.
Jadi dianggap bahwa rumah yang sudah ditinggali.
Atau ditempati oleh orang yang sudah meninggal.
Dianggap itu peketeban bilang orang.
Artinya tempat roh-roh jahat.
Nah, itu kebiasaan.
Makanya kalau di bagian hulu situ kita melihat bahwa ada beberapa rumah memang sudah ditinggalkan penghuninya.
Karena memang rumah itu sudah tempat orang meninggal.
Nah, sekarang kita mulai merubah itu sekarang nih.
Nenek moyang suku Dayak Lebo sejak dulu hidup dari hasil alam lewat meramu dan memburu.
Hidup berdampingan dengan sungai, mencari makanan dari kekayaan air tawarnya jadi mata pencaharian.
Kami pun menyusuri Sungai Lesan untuk menjaring ikan.
Numpak lancang pempilis budak.
Kita ke kemah.
Ada beberapa cara menangkap ikan.
Di sini kami menggunakan cara yang disebut mepas.
Dengan melempar batu ke sungai untuk menipu ikan seumpama seperti buah jatuh.
Kemudian barulah jaring dilemparkan.
Setelah beberapa kali percobaan, kami mendapatkan empat.
kami mencari ikan
kami mencari ikan
kami mencari ikan
kami mencari ikan
kami mencari ikan
kami mencari ikan
Menjadi sumber kehidupan suku Dayak Lebo di Merabu.
Sungai ini memang cukup panjang.
Berbatasan langsung dengan Kutai Timur.
Pak, sungai bagi masyarakat Dayak Lewu apa nih, Pak?
Sungai ini tempat kehidupan mereka.
Jadi mereka tidak hidup kalau tidak ada air, tidak ada sungai.
Makanya mereka kalau buat kampung rata-rata di pinggir sungai.
Karena sungai itu tempat kehidupan mereka.
Kalau zaman dulu sungai ini sebagai tempat arus transportasi mereka juga dulu.
Sebelum adanya akses jalan.
Tak hanya sumber kehidupan.
Sungai juga salah satu sumber kebahagiaan masyarakat.
Mandi di sungai menjadi potret kebahagiaan anak-anak di desa Indonesia.
Saya pun tidak mau melewatkan pengalaman ini.
Kehangatan yang mereka berikan kepada wisatawan yang datang.
Suguhan wisata yang berbeda bagi saya dan akan menjadi cerita.
Merabu menyimpan sejuta potensi.
Baik budaya, masyarakatnya, hingga petualangan wisata.
Keunikan geografisnya akan membawa perjalanan ekowisata saya lebih jauh.
Menapaki gerbang peradaban nenek moyang.
Menjelajahi goa dengan segala histori di dalamnya.
serius ini beneran
iya udah tegangan keratan
Ya udah, pegang.

gunggel itu sangat baik ya pria
Sekarang hari

Pagi ini, saya bersama Sebumi akan mengikuti ekowisata di hutan Kalimantan.
Mengunjungi Goa Bloyot yang menjadi salah satu destinasi wisata di Merabu.
Sekarang kita mau jalan, jadi memang dari sini nggak pakai kendaraan, langsung jalan kaki.
5 kilo. Ini kita bareng teman-teman dari Sebumi.
Perjalanan sejauh 5,5 km akan kami tempuh menyusuri bagian-bagian hutan.
Mulai dari yang terluar hingga bagian inti.
Walau cuaca cerah, trek berlumpur harus kami lewati.
Semakin dalam memasuki hutan, semakin berkurang cahaya matahari yang masuk.
Karena tutupan pohon yang lebat.
Berbagai jenis pohon ada di sini, termasuk bengkirai, meranti, dan pohon ulin.
Sebagai upaya menjaga kelestarian hutan, pemerintah bekerja sama dengan perangkat desa setempat.
Membuka adopsi pohon untuk umum.
Sebagai bentuk dukungan menjaga ekosistem hutan Kalimantan.
Hutan kami lakukan.
Namun tetap meminimalkan.
Minimalisasi sampah dengan membawa tempat minum.
Dan kantong sampah selama perjalanan. Setelah
2,5 jam berjalan kaki, akhirnya kami sampai.
Helm dan senter menjadi perlengkapan penting yang harus dikenakan.
Goa Bloyot berada di kawasan Karts Sangkulirang, Mangkalihat.
Dan ditetapkan menjadi cagar budaya pada tahun 2010.
Untuk memasukinya, kita harus mendaki dengan medan yang sempit.
Untuk mencapai bagian utama Goa Bloyot,
Akses sederhana dengan menggunakan tangga kayu harus kami lewati.
Pun memanjat tangga kayu lain dengan pemandangan jurang di sekeliling.
Sesampainya di liang utama, arsitektur goa menjamu mata.
Liang goa ini menjadi rumah para kelelawar dan juga manusia purba.
Hingga 4000 tahun lalu, manusia purba tinggal di
Goa ini meninggalkan jejak peradaban berupa lukisan-lukisan di dinding goa.
Lukisan tangan nampak jelas di beberapa bagian dinding goa.
Baik di bagian bawah hingga atas yang rasanya sulit untuk dijangkau.
Goa Bloyot menjadi surga bagi para peneliti sejarah.
Dan menghasilkan temuan-temuan sejarah yang menarik untuk digali.
Salah satu hal yang dituju di Gua Bloyot ini adalah
Bukti sejarah jejak kehidupan manusia purba yang menurut riset sudah ada dari tahun 4000.

Ya Mas ya? Ini saya ada gambar tangan, ada gambar lainnya juga. Iya, 4.000 sampai 6.000 tahun yang lalu.
Boleh dijelasin ini di sini ada gambar apa aja dan pemaknaannya ada? Ah, ya.
Jadi di sini itu ada 157 gambar menurut penelitian.
Dan pola-polanya itu ada beberapa pola.
Yang pertama pola tangan polos gitu, lalu ada juga pola tangan yang bertato atau bermotif.
Lalu ada juga pola hewan-hewan dan ada juga figur-figur.

Maknanya sendiri itu dari hewan-hewan, lalu tanaman-tanaman dan gambar-gambar yang ada di sini itu memang jejak kehidupan dari para manusia purba.
Mereka bisa jadi memburu hewan-hewan tersebut, lalu sering berinteraksi, bertemu di hutan, seperti itu.
Selain Goa Bloyot, Kars Sangkulirang Mangkalihat Merabu.
Juga menawarkan pengalaman berkelana berbeda di goa lainnya.
Yaitu Goa Sedepan Bu.
Di hari berbeda, kami bersama kembali menyusuri hutan untuk mengunjungi Goa Sedepan Bu.
Tidak sejauh Goa Bloyot, jarak 2,3 km kami tempuh, namun dengan trek yang menanjak.
Kembali berjalan kaki menyusuri hutan dan menyeberangi sungai kecil dengan pohon tumbang sebagai jembatan.
Dan akhirnya sampai di mulut goa.
Tidak banyak informasi yang bisa didapat di internet terkait Goa Sedepanbu.
Hal ini dikarenakan Goa Sedepan Bu baru diteliti dan dibuka untuk umum pada awal tahun.

jadi kita bisa lihat apa yang terjadi di tempat lain
jadi kita bisa lihat apa yang terjadi di tempat lain
Naik, kalau di Sedepan Bu ini kita turun.
Dan turunannya nanti kurang lebih akan ada 80 meter ke bawah, tapi mungkin nggak akan bawah-bawah banget ya.
Untuk turunan pertama ini kita akan turun 20 meter dengan menggunakan tali.
Agak licin ya, jadi harus benar-benar pelan-pelan dan dengan pencahayaan yang cukup minim.
Goa Sedepanbu terbagi menjadi tiga zona.
Yaitu zona terang, zona peralihan, dan zona gelap abadi.
Di zona terang ini, mata kami disuguhkan keindahan stalaktit dan stalagmit.
Mengetahui proses pembentukannya membuat kami semakin takjub akan goa ini.
Ini salah satu peristiwa natural yang masih terjadi, yang masih berlangsung di dalam gua.
Jadi ketika ada aliran air, rembesan air dari atasnya gua.
Entah itu di atas ada air, ada hujan atau ada sungai, aliran sungai yang dia merembes, rembes dari atas.
Dan ada deposit mineral yang terkandung dari si air tersebut. Nah,
Jadi dia menghasilkan namanya stalaktit yang di atas.
Terus dia turun ke bawah. Nah, kandungan mineral dari airnya kan juga masih ada ya.
Dia terdeposit di bawah menjadikan stalagmit.
Lama-kelamaan dalam proses waktu skala geologi.
Ini akan ketemu nih jadi satu pilar di goa.
Nah, kurang lebih seperti ini prosesnya nih.
Masih kelihatan tetesan-tetesan airnya.
Bisa puluhan juta tahun baru bisa.
Bisa puluhan ribu tahun.
Goa Sedepan Bu menjadi rumah bagi beragam hewan.
Mulai dari kelelawar, burung walet, laba-laba, serangga, hingga ular yang menyapa di dinding.

Kami juga mendapati hewan yang paling
Ditakuti oleh masyarakat Merabu.
Dan biasa disebut kesan pesan.
Hewan ini merupakan jenis arthropoda.
Kesan pesan masuk dalam kategori Scutigera atau lipan.
Kesan pesan tidak menyengat jika tidak diganggu.
Dan sampailah kami di zona gelap abadi.
Di zona ini juga terdapat Sungai Bu yang menyambung ke Desa Merabu.
Di dalamnya terdapat ikan.
Yang berdasarkan hasil penelitian adalah ikan-ikan buta.
Karena terbiasa dan sudah beradaptasi dengan lingkungan yang sama sekali tidak mendapatkan cahaya matahari.
Kami pun mencoba merasakan sensasi berada di titik gelap abadi.
Dengan mematikan seluruh sumber cahaya.
3, 2, 1.
Kita ada di zona gelap abadi.
Kita rasain benar-benar sumber cahaya dari matahari.
Sama sekali nggak bisa menembus ke dalam zona ini.
Menurunnya tekanan atmosfer dan temperatur yang berkolaborasi dengan sensasi gelap di zona ini.
Membuat adrenalin kami teruji.
Rasa takut, namun takjub.
Menjadi pengalaman nyata yang berharga.
Akan teringat dan membekas di memori.
Kala mengingat Merabu.

Kami masih harus berjalan kaki kembali selama 20 menit menuju danau.
Setibanya di sana,
Warna biru Tosca Danau Nyadeng melepaskan penat.
Melepas segala lelah.
Dengan merendamkan diri di segarnya air nyadeng,
Jadi pilihan kami.
Ikan-ikan sungai menyapa kami dari bawah.
Nama Nyadeng sendiri berasal dari kata nya.
Yang artinya satu.
Dan deng yang artinya dalam.
Kedalaman Danau Nyadeng berbeda-beda.
Namun paling dalam 50 meter.
Wow.

Di Danau Ngadeng. Ini kalau tempat saya kedalamannya 30 meter. Airnya.
karena dia ada kampurnya mineralnya
Warnanya di sini sedikit biru karena dia ada kapurnya, mineralnya. Mau nemenin kan tapi mesti ada yang Gila men, kalau nggak. Air Danau Nyadeng.
Berasal dari mata air batuan karts.
Karena itu airnya berwarna biru toska.
Air di Danau Nyadeng aman untuk langsung dikonsumsi.
Sensasi berkelana di Danau Nyadeng sangat berkesan.
Suara hewan di hutan menjadi pengiring musik.
Pepohonan menjadi penjaga hati.
Dan kebersamaan menjadi penghangat.
Ini dia salah satu.
Toraja tapi Mbak Lisa.
Aku baru pulang kemarin ke Toraja.
Kami pun berkemah di Nyadeng.
Untuk besok bersiap melihat keindahan Ketepu di pagi hari.
Sekarang kita mau siap-siap.
Mau ke puncak Ketepu.
Lagi ini.
Persiapan fisik, mental, dan peralatan mendaki sudah siap.
Waktunya kita mendaki.
Perjalanan kali ini berbeda dari yang sebelumnya.
Medan yang harus dilewati dengan hati hati.
Karena minimnya cahaya di waktu gelap.
Dengan kemiringan
Hingga 70 derajat.
Jadi untuk ke puncak Ketepu itu kita 1 jam jalan.
Tapi yang berbeda jalannya nggak lurus.
Naik terus sampai 400 meter ya, Mas ya? Yes. 400.
Tapi kayaknya bakal kebayar sama keindahannya sih.
Saat mendaki, kami harus mengatur nafas.
Dan memastikan diri agar tidak dehidrasi.
Karena kurang minum.
dan tidak menunggu
Atau banyaknya keringat yang dikeluarkan.
Batu dan tanah menjadi penyangga kaki.
Pepohonan menjadi tiang pegangan.
Semakin tinggi, menghitung langkah 40 kali.
Dan beristirahat 20 detik.
Kami lakukan agar tetap berkonsentrasi.
Ini belum sampai lagi.
Baru sampai tempat peristirahatan.
Udah mulai terang sih.
Tapi tetap bakalan bagus harusnya.
Untuk sampai di sana, kami juga harus sedikit melewati goa.
Pendakian selama 1,5 jam pun selesai.
Sejenak kami melupakan lelahnya mendaki.
Karena tersihir keindahan pemandangan dari ketinggian.
428 mdpl.
Menikmati indahnya Bukit Kars Sangkulirang Mangkalihat.
Megahnya hutan Merabu.
Dan manisnya kabut tipis berlatar langit.
Kart Sangkulirang Mangkalihat.
Merupakan barisan bukit kars.
Yang membentang dari Kabupaten Kutai Timur hingga Berau.
Goa Bloyot dan Goa Sedepanbu.
Hanyalah dua gua.
Dari ratusan gua yang ada di Kars Sangkulirang.
Keberadaannya memiliki peranan yang sangat penting.
Dalam kelangsungan hidup manusia.
Dan makhluk di dalamnya.
Mas, selain indah,
Karst Sangkulirang ini punya fungsi apa untuk ekosistem?
Yang pertama memang dia sebagai penjaga keseimbangan ekosistem ya.
Fungsinya dia memang sebagai tandon air raksasa.
Kenapa? Karena memang
Bukit Kars ini kan dia poros dan permeabel ya.
Jadi dia bisa.
Perannya sebagai peran penting.
Siklus hidrologi dari siklusnya dari hujan turun.
Habis itu membasahi si bukit karst.
Turun ke bawah.
Bukit karsnya sebagai filtrasi.
Dan dia pelan-pelan gitu merem.
Dan dia bisa dalam waktu lama menyimpan air.
Membumi di Tanah Merabu.
Rasanya tak ada kata cukup.
Merasakan pengalaman hidup masyarakat Dayak Lebo.
Berselaras dengan lingkungan.
Membuat diri memahami alasan keterikatan dalam antar mereka dengan alam.
Keindahan Merabu tak bisa dinikmati hanya dengan melihat.
Suara alam dan segala makhluk di dalamnya terus terngiang di telinga.
Kehangatan masyarakatnya dirindukan menjadi memori yang akan dibagikan menjadi sebuah cerita.